Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita resmi menandatangani kesepakatan harga eceran tertinggi gula.
Dengan distributor gula di gedung Kementerian Perdagangan Jakarta Senin kemarin.
Pemerintah kini mematok harga eceran tertinggi gula. Nah, ini penting ya untuk saya juga ya, untuk ibu-ibu rumah tangga.
Bahwa harganya ternyata dipatok sebesar Rp12.500 per kilogram itu untuk seluruh wilayah di Indonesia.
Pemerintah memperbolehkan harga gula melampaui harga eceran tertinggi jika disalurkan ke daerah pelosok.
Menurut Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita, kebijakan ini diambil karena ongkos pengiriman gula mahal. Dan juga.
Menurut data Kementerian Perdagangan, harga gula pada Januari rata-rata Rp14.087 per kilogram.
Sementara harga gula tahun ini lebih murah dari 2016 yang mencapai Rp14.133 per kilogram.
Setelah melalui rangkaian proses negosiasi dan kami sebagai pemerintah memberikan basic acuan.
Melepaskan pengusaha untuk duduk secara teknis merumuskan langkah-langkah itu.
Tetapi dengan berpegang kepada acuan yang digariskan oleh pemerintah.
Di Indonesia, harga gula terendah saat ini ada di Yogyakarta seharga Rp12.933 per kilogram. Sedang harga
Gula tertinggi ada di Tanjung Pinang, Tanjung Selor, dan Manokwari sebesar Rp17.000 per kilogram.
Hardian Syahbernadi, Jakarta.